Tim hukum Paslon 01 Jokowi Ma'ruf menyambangi gedung Mahkamah Konstitusi untuk berkonsultasi.
Sejumlah hal teknis menjadi pertanyaan yang diajukan tim hukum.
Yang kapasitasnya sebagai pihak terkait dalam sengketa PHPU Pilpres 2019 ini.
Tim hukum paslon 01 yang diketuai oleh Yusril Ihza Mahendra mendatangi Mahkamah Konstitusi pukul 12 siang.
Yusril datang bersama dengan Juri Arbiantoro, Ade Irfan Pulungan,
Dan Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional Arsul Sani.
Pertanyaan mengenai teknis pengajuan permohonan sebagai pihak terkait dalam gugatan hasil Pilpres 2019.
Serta permintaan untuk bisa menyerahkan surat kuasa lebih awal sebelum berkas gugatan didaftarkan.
Menjadi perkara tanggal 11 Juni 2019 adalah sejumlah hal yang disampaikan oleh tim hukum paslon.
01. Pada malam hari pada Apa yang secara final ya merupakan dalil-dalil pemohon dan petitum pemohon.
Kita kan belum tahu tuh.
Nanti finalnya kan.
Setelah diregistrasi itu benar-benar sudah final.
Nah, karena itu yang kami lakukan, yang dimaksud Pak Irfan tadi.
Itu menyiapkan itu adalah pada tahap ini kami mengkompilasi semua dokumen-dokumen kepemiluan ya.
Tentu yang terkait dengan pilpres. Ya.
Apa dokumen kepemiluan itu?
Kalau dari TPS kita mulai misalnya dengan dokumen C1.